Kemarin gue telat ke rumahnya, dia minta tolong sama orang lain.
Nih ya, gue sebagai temen lo, gue cuma mau bilangin.
Jangan mentang-mentang kedemenan sama cewek.
Hidup lu jadi kagak fokus.
Gue sebagai temen lu mau ngingetin.
Ngingetin temen boleh aja.
Tapi jangan bikin hidup lu gak fokus.
Fokus nyari duit.
Mana timun surinya?
Nyemplung di got.
Kita makan yang ada aja ya.
Ya udah, abang makan ini aja.
kalau timun suri nya tiga ribu lima ratus dua
Es timun suri dulu buat buka.
Maaf, Om Pur nggak bisa nganterin.
Om Pur mau bantuin gebetan Om Pur bungkusin paket.
Soalnya kemarin pas Om Pur telat.
Eh, dia minta tolong sama orang lain.
Ya udah yuk. Yeay!
Assalamualaikum, Bang Ojak.
Bang Ojak, assalamualaikum.
Eh.
Antar saya ke depan yuk.
Pak Sofyan tunggu bentar ya.
Saya kamar mandi bentar aja.
Tapi kamar mandi lagi pakai sama istri saya.
Ya, kalau saya nungguin Potati mandi mah saya kelamaan.
Yaudah, bentar ya.
Ya bentar, pakai celana.
Bang.

kamu gak dikasih hongkos
Tisna keadain baik-baik aja.
Kalau itu mah saya tahu. Kalau Pak Sofyan tahu ngapain nanya?
Masih sakit enggak?
Kalau itu sih baru tahu, Pak.
Untung saya kasih tahu.
Bang Ojak, ini saran saya nih ya.
Mikirnya sambil jalan aja.
Jadi gak bisa ngojek.
Oh, bilang dong dari tadi.
Iya. Makasih, Bang Ojak. Iya,
Pak Sopyan, ya, tadi bunga naik ojek saya.
Mas Pur, maaf ya.
Kamu gak perlu kasih tahu saya hal-hal kecil semacam itu.
Tapi ngasih tahu Bunga belum bayar, itu hal besar buat saya.
Makasih, Pak.
Mana kelihatan lihat Tisna dari sini.
Bukan, maksud gua lo ke kontrakannya liatin.
Gue mau ke rumah Ani.
Mau bantuin Ani ngemasin paketnya.
Kemarin gue telat ke rumahnya, dia minta tolong sama orang lain.
Pur, lu mah ani mulu.
Nih ya, gue sebagai temen lo, gue cuma mau bilangin.
Jangan mentang-mentang kedemenan sama cewek.
Gue sebagai temen lu mau ngingetin.
Ngingetin temen boleh aja.
Tapi jangan bikin hidup lu gak fokus.
Fokus nyari duit.